Umat Muslim Tionghoa di Surabaya menggelar acara potong rambut massal untuk 1.000 duafa yang ditangani oleh 80 pemangkas rambut.
Kegiatan itu dilakukan sebagai bentuk berbagi kebahagiaan agar anak yatim dan duafa bisa tampil menawan saat hari raya tiba.
Acara potong rambut massal digelar Yayasan Haji Muhammad Cheng Ho Indonesia Surabaya pada Senin pagi.
Pada Ramadan ini, 1.000 orang duafa dan anak yatim secara bersama-sama dipangkas oleh 80 pemangkas rambut di halaman Masjid Cheng Ho di Jalan Gading, Ketabang, Surabaya.
Dalam kegiatan ini, seorang pencukur akan memangkas rambut 10 orang duafa dengan model sesuai yang diinginkan.
Hari raya. Sama siapa saja, Bu, ikut potong gratis ini? Sama tetangga. Ini sebelah ini. Potongannya bagus sih. Sesuai dengan model yang diinginkan. Karena kita waktu potong ditanya dulu sih, mau modelnya kayak apa. Acara potong rambut massal gratis digelar sebagai bentuk berbagi kebahagiaan pada Ramadan.
Kegiatan ini diadakan agar duafa dapat berpenampilan rapi pada Lebaran nanti.
Alhamdulillah kita memberikan satu keringanan kepada kaum duafa maupun anak yatim piatu.
Di saat Idul Fitri mereka sudah.
Mempunyai wajah yang baru, yang lebih cantik dan lebih cakep.
Kegiatan potong rambut massal juga diselingi hiburan musik patrol yang ditampilkan anak-anak jalanan.
Setiap tahun acara ini diadakan oleh Muslim Tionghoa di Surabaya yang tergabung dalam Yayasan Haji Muhammad Cheng Ho Indonesia.
Wahyu Pratama, Surabaya.